Sudah lama kita tidak bersua.
Rasanya aku rindu ingin mengadu jurus dengan.
Bagaimana kalau kita latihan satu atau dua jurus?
Pastinya rakyat Pajajaran ingin mengetahui.
Sejauh mana ilmu yang dimiliki oleh Senopati Pajajaran yang baru.

Pertarungan ini sungguh membosankan.
Lebih baik aku pergi dari sini.
Rai Kentring Manik.
Aku harus kembali menjalankan tugasku.
Tidakkah kau menunggu sebentar lagi, Raka?
Sangat begitu penting.
Masih banyak urusan rakyat.
Yang harus segera.
Segera diselesaikan.
Aku hanya bisa membantu sedikit demi sedikit.
Dalam masa-masa hukuman ini.
Raka Amuk Marugul.
Karena Yunda sangat baik terhadap kami.
Aku pasti tidak akan pernah melupakan semua kebaikan Yunda. Anak muda yang luar biasa.
Lebih baik sekarang kita hentikan pertandingan ini.
Paman, aku mengakui ilmu paman sangat mumpuni.
Dan ilmu kanuragan paman tidak sembarangan.
Maaf, Ayahanda Prabu.
Sangat tepat jika Ayahanda Prabu mengangkat Paman Sancang Lodaya sebagai Senopati Agung Pajajaran.
Selamat datang di Pajajaran.

Terima kasih, Rai.
Sudah lama aku ingin mengabdi pada Pajajaran.
Hari Sukramandal, bulan Suaran.
Mengangkat Kakang Sancang Lodaya sebagai Senopati Agung Pajajaran.
Rai Siliwangi.
Aku mengaturkan sembah.
Aku akan bersungguh-sungguh mengabdi kepada Pajajaran.
Sudah lama kita tidak bersua.
Rasanya aku rindu ingin mengadu jurus dengan.
Bagaimana kalau kita latihan satu atau dua jurus?
Pastinya rakyat Pajajaran ingin mengetahui.
Sejauh mana ilmu yang dimiliki oleh Senopati Pajajaran yang baru.
Dengan senang hati, Raden.
Akhirnya aku tahu.
Ada pendekar yang sanggup mengalahkan Raden Kian Santang.
Kanuragan Sancang Lodaya setara dengan Siliwangi.
Aku harus bisa menarik dia menjadi sekutuku.
Aku akan merebut tahta Senopati.
Dan menghancurkan.
Pajajaran.
Dari dalam.
Seperti pesan Kakang Argadana.
Aku
Aku akan menang.
Aku
Aku akan menangkapmu.
Aku akan menangkapmu.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku akan menangkapmu.
Aku akan menangkapmu.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku
Sampai jumpa.
dan menghentikan raiber
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.